Lama kita nggak jumpa.
Baik, Kakak Hanim.
Panggil aku Tuan Hanim.
Baik, Tuan Hanim.
Ada hal apa yang membawa Tuan Hani mampir ke gubuk kami?
Masih seperti dulu.
Langsung ke permasalahan.
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
tidak ada apa apa
Nilam, kamu.
Jangan.
Tentang kehendak ayah.
Terus. Ibu, Bapak, sebentar. Sebentar.
Saya boleh bicara sebentar?
Ini ada bantuan sedikit dari saya.
Ya memang mungkin jumlahnya sangat sedikit.
Tapi saya berharap ini bisa bermanfaat buat bapak dan ibu di sini.
Saya serahkan sepenuhnya kepada kepala desa ya.
Biar kepala desa saja yang atur.
Tanah dari sana sampai sana sudah menjadi milik Tuanku Hanif.
Apa kau mau nasib kau macam si Handan kemarin?
Begini karena.
Enak, tak perlu keluar tenaga.
Tapi ada satu perkara lagi yang ingin aku tuntaskan.
perkara apa tuhan
percaya dengan tuhan
terima kasih pak
terima kasih juga pak
Masuk.
Malini.
Ini. Apa kabar?
Kakak Hanim.
Panggil aku Tuan.
Tuan Hanim. Ada hal apa yang membawa Tuan Hanim mampir ke gubuk kami?
Masih seperti dulu.
Langsung ke permasalahan.
Aku tidak sungkan-sungkan lagi, Malini.
Aku kemari nak bermaksud untuk membeli sawahmu.
Bukankah sawah Tuan lebih besar?
Terus apa artinya sawah kami yang kecil?
Tidak begitu, Malini.
Sawahmu dekat dengan sumber mata air.
Dan itu lebih istimewa dari semua sawahku yang ada.
Aku akan membeli sawahmu dengan harga yang tinggi.
Dari berita yang Awa dengar,
Para petani merasa kecewa karena menjual sawahnya.
Jangan kau dengar kabar burung, Malini.
Demi masa lalu.
Berapapun yang Tuan tawar.
Awak tidak pernah berniat menjual sawah peninggalan suami awak kepada siapa pun.
Aku tidak akan memaksa.
Tapi perlu kau ingat dengan baik-baik.
Kalau kau berubah pikiran, aku berani membelinya.
Mau apa dia ke rumah?
Awak rasa penjelasan awak sudah cukup.

tapi tidak mengapa

aku percaya pada tersentuhmu
aku ingin tahu
Ternyata sudah besar dan gagah.
apa yang kau katakan
aku ingin mengetahukannya
Tuan Hanim kemari.
Tetap memaksa membeli sawah kita.
Aku jadi khawatir, Ma.
Ya Tuan Hadim lah, Mak.
Mama sendiri kan tahu orang macam mana dia tuh.
Dia tidak lakukan apa pun untuk mendapatkan yang dia mau, Ma.
Termasuk dengan cara kotor.
Dan licik sekalipun.
Tapi Mama yakin Juragan Hanim tidak akan macam-macam dengan kita.
Karena bagaimanapun, dia itu adalah sahabat dari ayah kamu.
Jadi dia tidak mungkin mencelakai kita.
Aku juga berharap begitu, Ma.
Tapi tetap saja, perasaanku tak enak.
Kurang ajar sekali perempuan tua itu sama tua.
Biar awak potong lidahnya yang tajam itu.
Tidak usah kau hiraukan.
Tapi Tuan, kenapa tak kita paksa saja dia seperti biasa?
Pasti itu akan lebih mudah.
Biar kami ya.
Saya tahu betul Malini itu.
Disiksa sekalipun sampai mati.
Pendiriannya tidak berubah.
Eh, aku yang jadi tuan atau kau?
Suaminya dulu adalah teman baikku.
Karena itu aku tidak mau main kasar sama dia.
Kita harus cari jalan lain.
Untuk bujuk dia mau menjual sawahnya.